Berikutnya ini Presiden Joko Widodo melarang dengan tegas para aparatur sipil negara atau ASN, personil TNI dan juga Polri, serta pegawai BUMN untuk mudik saat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah atau tahun 2020 ini.
Dan berikut pernyataan Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka Kamis sore.
Perlu saya sampaikan bahwa dari awal pemerintah sudah melihat bahwa mudik Lebaran ini bisa menyebabkan meluasnya penyebaran COVID-19 dari Jabodetabek ke daerah-daerah tujuan.
Tapi pemerintah juga mengkalkulasi bahwa ada dua kelompok pemudik yang tidak bisa begitu saja kita larang-larang.
Karena ada juga yang pulang kampung karena alasan ekonomi.
Yang kelompok pertama, warga yang terpaksa pulang kampung karena masalah ekonomi setelah diterapkannya pembatasan sosial, sehingga penghasilan mereka turun atau bahkan tidak memiliki pekerjaan dan tidak memiliki penghasilan.
Kelompok yang kedua adalah warga yang mudik karena tradisi yang sudah puluhan tahun.
Kita miliki di negara kita Indonesia.
Jadi sekali lagi, pembatasan mudik dan kemungkinan adanya larangan mudik itu akan kita putuskan setelah melalui evaluasi evaluasi di lapangan yang kita lakukan setiap hari.
Tetapi sekali lagi, bahwa larangan mudik untuk ASN.
Untuk TNI dan Polri, serta pegawai BUMN, serta anak perusahaannya, itu per hari ini bisa saya sampaikan.